Pada Minggu malam, sejumlah kerabat mulai mendatangi rumah almarhum.
Di Lemah Abang, Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Bupati Bekasi, Eka Supriatmaja, meninggal pada usia 48 tahun.
Tadi sih kalau menurut informasi ya pas saya datang dari keluarga besar.
Ini dari keluarga besar ya, mau dimakamin di makam keluarga.
Cuman balik lagi kan tergantung keluarga intinya, keluarga Haji Ojoy.
Mau dimakamin gimana kan nanti gimana dia.
Bupati Bekasi meninggal setelah mendapat perawatan intensif.
Di Rumah Sakit Siloam, Kelapa II, Tangerang, Banten.
Almarhum terkonfirmasi positif COVID-19 dengan penyakit bawaan.